Baik, usai disahkannya Undang-Undang Ormas yang baru, kini muncul kuat wacana untuk segera merevisi undang-undang ini.
Presiden Joko Widodo pun juga membuka peluang untuk merevisi undang-undang tersebut.
Undang-undang ormas yang baru saja disahkan parlemen kini memasuki babak baru.
Dalam sidang paripurna DPR ada 7 fraksi yang menerima perpu tersebut sebagai undang-undang.
Yaitu fraksi PD Perjuangan, P3, PKB, Golkar, Nasdem, Demokrat, dan Hanura.
Namun fraksi P3, PKB, dan Partai Demokrat memberi catatan khusus agar pemerintah bersama DPR melakukan revisi.
Sementara tiga fraksi lain yaitu PAN, Gerindra, dan PKS dengan tegas menolak.
Partai Demokrat sebagai salah satu partai yang sejak awal menerima dengan catatan.
Mendesak pemerintah untuk segera merevisi Undang-Undang Ormas.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengancam akan membuat petisi politik.
Jika pemerintah enggan melakukan revisi.
Demokrat menyetujui Perpu Ormas kalau pemerintah bersedia melakukan revisi.
Fraksi kita melakukan lobby dengan pemerintah yang mengatakan apakah pemerintah bersedia melakukan revisi Perpu Ormas itu sebagaimana.
Yang disarankan oleh Partai Demokrat.
Mendagri menjawab bersedia.
Jadi bukan soal ikut-ikutan menolak begitu, tapi setelah kita tolak malah kasihan ormas-ormas kita.
Kasihan rakyat kita.
Karena jelas bahwa Perpu Ormas kalau tidak dilakukan revisi, ya saya katakan itu tidak adil.
Menunjukkan betapa sangat kuasanya negara dan pemerintah.
Tiba-tiba pemerintah.
Tidak melakukan revisi.
Ya ingkar janji lah.
Maka sebagai Ketua Umum Partai Demokrat dengan tegas dan terang saya sampaikan.
Kalau itu terjadi, Partai Demokrat akan mengeluarkan petisi politik.
Paling tidak ada 4 poin utama revisi yang diusulkan Partai Demokrat.
Yakni paradigma hubungan negara dan pemerintah dengan ormas.
Kedua, soal pemberian sanksi, di mana harus ada proses hukum.
Ketiga, tentang pihak yang berhak
Menafsirkan Pancasila dan menentukan ormas-ormas yang bertentangan dengan Pancasila.
Dan yang terakhir berkaitan dengan ancaman pidana.
Sementara Partai Nasdem sebagai salah satu partai yang mendukung disahkannya Perpu Ormas.
Tetap ingin pemerintah menjadi pihak yang menentukan pembubaran ormas.
Hal tersebut dikatakan Sekjen Partai Nasdem, Johnny Plate, seperti dikutip dari laman detik.com.
Pemerintah Jokowi sendiri menegaskan terbuka dengan usulan revisi yang disampaikan sejumlah fraksi di DPR.
Usulan revisi itu bisa dituangkan dalam Prolegnas 2000.
Perpu Ormas sudah disahkan oleh DPR dan mayoritas mutlak.
Artinya dukungan penuh terhadap Perpu ini sudah jelas.
Yang kedua, kalau ada yang ingin direvisi ya silahkan.
Tahapan berikutnya bisa dimasukkan dalam prolegnas.
Ada yang belum baik, ada yang masih perlu ditambah, ada yang perlu diperbaiki, ada yang perlu direvisi, silahkan.
Ya terbuka, kita terbuka.
Kalau masih ada yang belum baik, yang harus diperbaiki.
Kita nantikan bagaimana babak lanjutan Undang-Undang Ormas ini akan bergulir.
Apakah akan ada pembubaran ormas sebelum direvisi?
Atau semua pihak memilih menahan diri sebelum revisi undang-undang ini diselesaikan. Dan afirmasi bahwa
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Usai disahkan DPR, ternyata proses politik Undang-Undang Ormas yang baru masih terus bergulir.
Selain mengundang pro dan kontra di publik, ternyata wacana revisi undang-undang ini sudah langsung mengemuka bahkan sesaat setelah undang-undang ini diketuk.
Pemerintah pun dengan tangan terbuka membuka peluang revisi ini.
Pertanyaannya, kenapa pihak yang setuju sekarang berbondong-bondong turut mendukung revisi undang-undang ini?
Bagaimana relevansinya dengan dinamika politik terkini?
Kami akan menjawabnya dalam.
Dialog malam hari ini dengan Komarudin Watubun yang merupakan Ketua DPP PDI Perjuangan dan juga Ari Nurcahyo, Direktur Eksekutif Para Sindiket.
Selamat malam Bapak-bapak, terima kasih sudah hadir.
Tadi kita langsung saja singgung video yang diunggah ke YouTube begitu oleh Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang menunjukkan kepada publik bahwa sebenarnya Demokrat itu intinya menolak.
Tetapi okelah setuju, tapi harus dilakukan revisi.
Karena ada beberapa pasal tadi.
Kurang lebih empat hal tadi yang sebenarnya disoroti.
Salah satunya adalah hilangnya mekanisme peradilan dan sebagainya.
PDIP sendiri bagaimana soal wacana revisi undang undang ormas yang baru diketuk palu ini?
Ya, dari awal memang kita.
Kan kalau Perpu itu kan hanya dua hal.
Menerima atau menolak itu intinya.
tidak ada embel embel kata kata
Tidak ada embel-embel.
Catatan atau apa tidak.
Kemudian lalu teman-teman dari partai lain mengusulkan ya, bukan Demokrat saja.
Ada beberapa.
PKB P3 mengusulkan untuk ada revisi kemudian.
Ya, kenapa tidak kan?
Pancasilanya clear dulu.
Urusan yang embel-embel ini kan sebenarnya hal serius ya.
Menyangkut kehidupan berbangsa dan bernegara.
Bagus bahwa dari sekian kan petanya jelas.
Tiga partai jelas menolak Pancasila.
Tiga partai menolak Pancasila.
Ya kan Gerindra, PKS, PAN kan jelas.
Menolak Perpu atau menolak Pancasila?
Perpu itu menyangkut keselamatan Pancasila.
Jadi kalau menolak Perpu ya sama dengan menolak Pancasila kan.
Jadi saya di media saya bilang kan, tidak usah kita basa-basi dengan bumbu-bumbu yang mengelabui makna kebenaran kan.
Jadi itu jelas petanya ya.
Tapi mereka menolak kalau disebut kalau menolak Pancasila karena beberapa kali ini bukan soal menolak apa namanya ideologi Pancasila.
Itu sudah final.
Itu sudah disepakati.
Tapi mereka mengkritisi tentang.
Beberapa hal tadi misalnya hilangnya peradilan.
Kalau itu yang dikritisi ya tempuh jalan seperti Demokrat dan lain-lain kan boleh.
Kan semua bersepakat begini.
Tapi kan Perpu ini keluar karena Pancasila terancam kan, itu poinnya.
Jadi kita selamatkan dulu Pancasila, baru embel-embel kita perbaiki. Itu.
Jadi bagi PDI Perjuangan tidak masalah.
Jadi Anda tetap melihat tiga partai yang menolak itu menolak Pancasila?
Anda tidak mau mengkoreksi nih pernyataan itu?
Loh, saya ngomong di media sosial, di medsos berapa medsos nasional kan.
Bahwa ini jelas petanya menerima Pancasila, menolak Pancasila.
Itu sudut pandang Anda.
Ya saya yang ngomong dan itu bisa dipertanggungjawabkan.
Pak Ari bagaimana ini?
Jadi arahnya ke sana dulu mungkin Pak Ari bisa.
Ini pengamat yang nanti mengkaji.
Tapi pengamat hanya melihat kan kita ini yang bertarung langsung.
Setuju tidak menurut Anda itu?
Kalau kemudian disebut yang menolak itu menolak Pancasila atau tidak, bukan seperti itu.
Saya melihatnya, kita melihatnya dalam dua perspektif.
Yang pertama, prinsip dan substansi lahirnya Perpu.
Tadi untuk mengamankan ideologi Pancasila dan UUD.
Itu prinsip substansi.
Seharusnya semua partai politik tidak ada apa namanya, tidak ada kata tidak sepakat untuk prinsip substansi ini.
Makanya kemudian lahir apa?
Bang Komarudin mengatakan ada opini seperti itu.
Bahwa ya ketika bicara prinsip substansi bahwa ini membela ideologi negara Pancasila dan UUD 45.
Harus setuju semua partai.
Tidak ada tanpa alasan, no reserve.
Urusan kedua adalah urusan prosedur.
Proses pengadilan, bagaimana pencabutan badan hukum, pembubaran segala macam.
Ketika urusan prosedur kita bisa berdiskusi.
Kita bisa duduk bersama untuk melakukan revisi-revisi.
Supaya undang-undang ini.
Konstruktif terhadap proses demokrasi dan penegakan hukum.
Nah, ini kan.
Tetapi kan mengapa Bang Komar kemudian berpandangan bahwa tiga partai itu tidak menolak?
Seperti menolak Pancasila.
Menolak dan saya kasih quote.
Kalau bedanya kalau politisi kan tidak pakai quote.
Kalau pengamat harus pakai quote.
Nah, itu bedanya.
Itu bagian bahasa bumbu-bumbunya.
Nah, itu kan menarik karena memang tiga partai mungkin tidak bisa melihat.
Antara satu sisi yang sisi substantif prinsipnya dan sisi prosedur.
Nah, makanya saya mengapresiasi setiap tiga partai yang mendukung dengan catatan.
Itu lebih fair dan lebih gentleman.
Karena melihat bahwa oke, memang secara prinsip saya sepakat setuju.
Bahwa Perpu ini untuk mengamankan ideologi negara Pancasila.
Tapi saya memberikan catatan sehingga untuk melakukan revisi.
Cuman masalahnya di Perpu tadi, Perpu itu ketika dibawa ke DPR bahasanya hanya dua.
Menerima atau menolak kan begitu, bukan?
Bukan lagi dengan catatan.
Tapi kan kita tidak menutup mata ada lobby-lobby politik antar fraksi di DPR.
Bagaimana supaya putusan menerima dengan catatan itu dalam bahasa sebenarnya menerima.
Tapi kan mereka memberikan catatan.
Sebenarnya tadi saya pikir tiga partai yang menerima dengan catatan.
Sebenarnya bisa mereka tidak sepakat soal prinsip dan.
Bisa sepakat soal prinsip.
Tetapi mereka tidak sepakat soal prosedur.
Tetapi empat partai, PDIP.
Empat partai yang menolak dan tanpa ini menolak penuh mutlak.
Menerima mutlak maksud saya.
Itu ya mereka antara prinsip dan prosedur itu sudah koheren.
Nah, itu saja.
Makanya saya pikir lebih fair tiga partai ini menerima dengan catatan.
Tapi kemudian mengajukan semacam menagih.
Menurut saya fair saja.
Daripada misalnya partai-partai, tiga partai ini ya dalam bahasa Bang Komar itu menolak Pancasila sebenarnya.
Mereka coba bermain dengan bahasa elektoral sebenarnya.
Ya, kita tahulah.
Sebenarnya ini antara satu sisi apa namanya political game lah.
Antara bagaimana menarik konstituen tertentu untuk sebuah dukungan politik sebenarnya.
Kan kaitannya ke sana.
Kita melihatnya seperti itu.
Jadi nggak fair.
Toh nanti mereka juga akan melakukan revisi.
Tetapi alih-alih menolak.
Tapi sebenarnya dia mendompleng.
Kepada kepentingan 4-3 partai yang.
Menerima dengan catatan.
Bahasa politik akhirnya eksekusinya sama.
Tetapi mereka sudah dapat posisi politik.
Kepada kelompok-kelompok yang kontra terhadap perpu ini.
Bahwa partai ini adalah mendukung kami.
Nanti kita akan lanjutkan lagi revisi ini benar dalam waktu dekat.
Tidak, karena sudah ditagih tuh sama Ketua Umum Partai Demokrat begitu.
Baru 2 hari setelah diketuk sudah langsung harus revisi.
Kembali bahas tentang hal ini, tetaplah bersama kami. Baik, 4 poin revisi yang diminta oleh Susilo Bambang Yudhoyono.

Tentang pemberian sanksi, dan Partai Demokrat menginginkan ada proses hukum yang
Aturan tersebut sebab keduanya merupakan kader partai politik yang diangkat oleh presiden yang juga seorang politisi.
Sementara ada pun poin terakhir berkaitan dengan ancaman pidana.
SBY merasa aturan yang ada pada Perpu Ormas berlebihan sebab pembubaran Ormas.
Akan berdampak pada seluruh anggotanya.
Baik, ini adalah 4 poin yang bisa Anda saksikan di layar televisi Anda saat ini.
Seperti yang tadi saya bacakan.
Ada empat hal begitu ya.
Baik, sudah bergabung bersama kami juga kali ini Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Terima kasih sudah hadir.
Oke, terlambat macet tadi ya.
Ya, membuktikan kalau memang Jakarta sedang membangun.
Nah, itu positifnya begitu.
Jakarta membangun, gubernur baru tidak bisa mengatasi.
Kita tidak bicara soal gubernur.
Topik tentang hal ini kita bahas lain kali ya.
Sekarang kita bicara.
Revisi Perpu atau Undang Undang Ormas ini.
Ini dimintakan kapan, dalam waktu dekat?
dalam waktu dekat jadi begini
Ini intinya adalah kenapa harus sampai ketua umum kami.
Memberikan arahan langsung dari Australia.
Ya, jadi video ini dibuat di Australia kemarin ketika beliau menerima Dr. Honoris Causa yang ke-13.
Dan kemudian supaya jelas bahwa sikap fraksi Partai Demokrat itu searah dengan apa yang diarahkan oleh Pak SBY.
Karena semua anggota Komisi 2, pimpinan fraksi, kemudian juga sekjen, itu sempat bertemu dengan Pak SBY, ketua umum kami.
Dan beliau itu yang menandatangani Undang-Undang Nomor 17 tahun 2013.
Zaman beliau yang kemudian diperbandingkan antara undang-undang dan perpu ini.
Ternyata dalam Perpu ini ada empat hal yang krusial yang tadi sudah disebutkan.
Yang itu ada kemungkinan bisa disalahgunakan atau pasal karet gitu ya.
Yang itu membahayakan.
Maka Partai Demokrat kemarin tidak, saya terima kasih sekali tadi komennya.
Tidak kemudian kita nggak setuju.
Terus kemudian itu nanti bisa dianggap kita nggak punya ruang, kita nggak punya celah.
Celah untuk apa?
Celah untuk merevisi undang undang itu.
Karena kalau kita menolak atau apalagi misalnya WO gitu ya.
Kita kemarin kok WO kok nggak ada.
Ini ada satu sikap.
Yang ketika kemarin pada saat lobby di Paripurna, ya.
Di break kemudian di lobby.
Dan kita menyatakan bahwa ada janji dari pemerintah.
Di situ ada Menteri Dalam Negeri, ada Pak.
Jadi ini sebenarnya setuju dengan kesepakatan berarti. Betul.
Memang itu, memang setuju.
Bukan dengan catatan ya ini ya?
Dengan kesepakatan untuk berupa catatan.
Itulah kemudian menjawab pertanyaan.
Karena ada publik bertanya seperti ini.
Kok baru diketuk palu katanya setuju.
Kok langsung minta revisi?
Diketuk palu setuju itu.
Jadi fraksi Demokrat dan juga dua fraksi yang lain.
Itu setuju dengan catatan.
Itu merupakan bagian tidak terpisahkan.
Bahwa Undang-Undang MD
Ada dalam sidang paripurna itu menentukan.
Kalau keputusan hanya dua, ya dan tidak.
Tapi iyanya pun tetap ada catatan.
Jadi ini nggak bisa.
Dan di situlah ada janji dari dua pejabat negara ini.
Sama-sama itu Menkumham.
Ada Pak Rudiantara.
Yang menyatakan bahwa setuju untuk melakukan revisi.
Ini dukungan dari Partai Demokrat.
Yang memang secara prinsip.
Bahwa dasar negara.
Mengikat tidak itu kemudian kesepakatan yang tadi Anda sebut?
Ya paling tidak mengikat di mata Allah SWT.
Wa Ta'ala. Ya, janji di depan.
Jadi di depan anu kok.
Apa namanya di ruang.
Jadi clear lah.
Jadi artinya inilah saatnya kami membela rakyat.
Kami oleh masyarakat.
Kami tidak membelah.
Tidak hanya setuju hitam dan putih.
Mari kita koreksi bersama-sama.
Karena Perpu ini secara prinsip.
Tetapi ada hal-hal yang secara teknis.
Misalnya tadi sudah disebutkan oleh Pak SBY dalam videonya.
Soal-soal siapa yang menentukan.
Itu kan manusia.
Yang menentukan ormas itu Pancasilais atau tidak Pancasila.
Kemudian hukuman yang sampai dengan seumur hidup.
Kemudian menentukan yang nomor dua.
Jadi ormas itu ditetapkan itu harus due process of law.
Kemudian langsung ditetapkan begitu saja.
Sama kayak undang-undang ormas di 2013 dong, Pak?
Artinya adalah harus ada kaedah hukum dulu.
Harus ada prinsip hukum dulu untuk menentukan itu melanggar atau enggak.
Nah, kalau kayak gitu PDIP setuju tidak?
Revisi yang tentang hal itu.
Pandangan Bang Komarudin.
Kan katanya yang mengatakan pemerintah yang kuat yang harus.
Kalau prinsip terhadap Perpu sendiri.
Kita tidak setuju.
Dari awal tidak setuju kompromi yang begitu kan.
Ini prinsip asas.
Iya, prinsip.
Kalau dulu itu diutamakan dulu hukum baru tindakan.
Sekarang tindakan di utama namanya juga darurat kan gitu.
Cara pandangnya itu ya.
Nah, kalau mau bilang ditiadakan hukum juga enggak.
Ternyata kan orang bisa ke MK.
Proses hukum juga berjalan.
Tapi kan ini pandangan teman-teman Demokrat.
Saya hormat Pak Suhur dulu.
Itu bagusnya bahwa masalah prinsip dasar Pancasila ini kita selamatkan dulu.
Yang saya angkat jempol di situ.
Namanya juga darurat kan.
Dan saya pikir Pak SBY sendiri kan undang-undang ini keluar waktu zamannya Pak SBY.
Ini juga sikap bijak juga.
Oh, dengan kondisi begini pasti ada penafsiran pemerintah baru ini juga kan juga masalah.
Dan gerakan ini kemudian memuncak.
Itu kita tidak terkontrol lagi.
Tidak tahu lagi bahwa negara ini ada ideologinya itu.
Sekarang ketika dihadapkan dengan masalah perangkatnya tidak cukup. Kita tata lagi.
La perlu kita tata.
Tapi saya memang harus terus bertanya.
Soalnya ini yang menolak pun.
Itu sebenarnya yang ditolak prinsipnya sama dengan yang disampaikan oleh Pak Roy.
Ini saya kemarin sampaikan.
Dan teman-teman yang menolak.
Pancasila hari ini.
Butuh tindakan, bukan butuh kata-kata.
Ini tindakan yang diambil.
Yang kita butuh tindakan, bukan asal pidato kami.
Sudah diketuk kan?
Tapi sekarang ditagih revisinya harus ada due process of law di depan.
Ya, itu kan nanti kita diskusikan.
Ya, itu nanti kita diskusikan.
Karena yang menolak juga itu sebenarnya prinsip yang membuat mereka menolak.
Ya, tapi masalah mendasar kan tadi dulu.
Keselamatan Pancasila kita taruh dulu di atas urusan yang lain.
Tapi sekarang tentu kita sepakat menjadi penting itu.
Untuk soal poin bahwa adakah.
Due process of law di depan.
Kemudian siapakah yang menentukan.
Yang menentukan itu.
Yang depan adalah.
Jangan sampai ormas ini.
Yang dulu dianggap mitra.
Ini kan sudut pandang.
Seolah-olah sekarang dianggap ancaman.
jadi kita ulas lebih lanjut
setelah jeda ya
Jadi kita bersama membangun negara.
baik kami masih akan mengulas setelah jeda berikut ini
Baik, sekarang yang ditagih adalah masalah revisi.
Tapi yang menarik juga tadi dari video yang diunggah oleh Ketua Umum Partai Demokrat.
Susilo Bambang Yudhoyono yang menagih pemerintah harus revisi.
Diperkuat tadi oleh Mbak Roy Suryo.
Memang ada kesepakatan ya.
Tapi kalau itu tidak terjadi katanya akan menggalang petisi.
Politisi tidak percaya pada pemerintah.
Gini, ya petisi oleh sebuah partai politik itu wajar.
Petisi oleh seseorang atau kelompok itu juga wajar.
Petisinya tentang apa dulu ini? Petisi tidak percaya pemerintah, benar?
Ya, itu kan mungkin judul besarnya.
Tetapi judulnya dalam hal karena kemarin kita sudah berjanji.
Dan kemarin ada pejabat pemerintah.
Ada batas waktu yang ditetapkan yang diminta oleh.
Biar masyarakat menilai.
Karena memang terbukti kemarin sudah ada kesepakatan.
Kesepakatan itu sebenarnya menyelamatkan bangsa ini. Gitu.
Karena kalau tidak, kemarin pada sidang paripurna itu benar-benar suasana terbelah.
Was there, ya. Saya ada di situ melihat betul suasananya.
Tegang, kemudian adik-adik kita di luar.
Sudah kemudian berhadapan dengan adik-adik kepolisian juga.
Itu kan nggak elok.
Ini jadi kayak demo-demo yang kemudian nanti malah ada penumpang-penumpang gelap nanti yang bisa memanfaatkan itu.
Maka Partai Demokrat ambil sikap demi utuhnya bangsa ini.
Demi supaya tidak terbelah bangsa ini.
Oke, ini ada jalur yang bisa dimanfaatkan.
Kami setuju dengan catatan.
dan itu melakukan bagian yang tidak diperlakukan
Tapi kan ini sudah diketuk ya.
Sekarang yang kita bicarakan ini revisinya. Revisinya itu loh.
Kalau Anda melihat seperti apa ini?
Ketika kemudian kalau tidak direvisi, ya Partai Demokrat akan membentuk petisi tidak percaya terhadap pemerintah.
Saya pikir fair saja.
Karena memang publik melihat juga bagaimana proses di Komisi 2.
Bagaimana proses paripurna kemarin.
Bahwa memang ada tiga posisi kan.
Menerima tanpa catatan menurut.
Menerima dengan catatan.
Sehingga sekarang tinggal bagaimana tujuh partai ini.
Yang menerima pada putusan 341 suara ini.
Dengan pemerintah duduk bersama.
Bagaimana proses perbaikan ke depan.
Karena memang catatan-catatannya juga harus diakomodasi.
Karena bagaimana kita ingin bahwa Perpu ini satu sisi secara prinsip melindungi ideologi negara Pancasila.
Kedua, prosedur penanganan ormas-ormas ini harus mengakomodasi prinsip-prinsip hukum dan negara demokratis.
Kita bisa duduk bersama.
Tapi yang saya angkat salut kepada tujuh partai ini adalah.
Mereka sepakat soal ideologi ini.
Yang kita persoalkan adalah mengapa tiga partai ini tidak bisa melihat dalam kacamata yang tujuh partai ini.
Tiga partai yang menolak.
Tiga partai menolak.
Karena kan persoalannya kan akan lebih enak buat bangsa ini ke depan.
Ketika 10 partai ini mufakat dengan catatan.
Itu kan lebih menarik.
Tiga partai yang menolak ini.
Dua partai memang berada di luar pemerintahan.
Yang satu berada di dalam pemerintahan.
Ya, itu menurut saya.
Ini.
Apa dampaknya? Apa dampak politiknya?
Partai Amanat Nasional itu lebih tidak fair lagi.
Dia mencoba mendapat opportunity politik dengan ada satu menteri dalam pemerintahan.
Tapi dia mencoba memain kartu lain.
Alasannya adalah segala.
Alasan selalu bisa dibuat.
Tapi mengapa untuk yang prinsip soal ideologi yang bisa dilihat oleh Partai Demokrat, P3 dan PKB.
Tidak bisa dilihat oleh PAN.
Bagaimana PDIP melihat sikapan?
Ya, saya tidak dalam posisi untuk menghakimi orang ya.
PDIP sebagai salah satu partai yang berada dalam.
Ya, tapi.
Etika politiknya kan tidak bagus.
Bagaimana kita satu rumah, dalam satu rumah koalisi.
Tapi setiap keputusan selalu berhadapan.
Saya kira itu tidak etis.
Oke, kita akan lihat perkembangannya.
sayang sekali waktu kita sangat terbatas
Tapi kita akan lihat perkembangannya nanti.
Revisi tentang apa namanya.
Undang-undang ormas ini nanti perkembangannya seperti apa.
Kalau saya melihat mungkin sementara PDIP ini ya biar begini dulu ya.
Tidak direvisi, Pak ya?
Ya, itu kan proses.
Prosesnya jalan, tapi intinya yang penting Pancasila selamat dulu.
Urusan yang itu nanti.
Prosedur yang lain.
Halal mengenai prosedur.
Mari kita bicarakan dengan
Baik, terima kasih.
Itu akan ada.
Setelah itulah insya Allah.
Partai Demokrat kemarin.
Iya, menyelamatkan ini semua.
Dan tolong ini dia yang anggap sebagai sebuah sikap yang kita sepakat untuk membangun.
Membangun bangsa ini.
Baik, kami mohon maaf sekali lagi waktunya sangat terbatas.
Bang Komarudin.
ya terima kasih
Dan juga Pak Ari Nurcahyo telah bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.